Bagi sang gubernur? Kami bahas malam ini dengan narasumber yang sudah hadir.
Di sebelah kiri saya ada Bang Joni Simanjuntak, Sekretaris Komisi E DPRD DKI Jakarta.
Selamat malam, Bang Joni.
Selamat malam, Bung Aldi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan sebelah Bang Joni ada Bang Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
bang trubu selamat malam
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah bergabung.
Mungkin saya ke Bang Joni terlebih dahulu.
Bang Joni, ini sudah dilakukan rapat atau pemanggilan kepada tim ahli cagar budaya.
Dan juga tim pemugaran Monas.
Begitu terkait kesimpang siuran rekomendasi yang diberikan untuk penyelenggaraan.
Formula E di Monas ini.
Apa kemudian hasil yang telah dicapai?
Jadi hasil rapat dengar pendapat Komisi E ya.
Beserta Dinas Kebudayaan pada waktu itu.
Termasuk juga dihadirkan tim ahli cagar budaya.
Beserta tim sidang pemugaran ya, TSP.
Jadi memang kita lihat dari pernyataan itu.
Menyampaikan pandangan ini adalah domainnya tim sidang pemugaran.
Tetapi dari segi.
Pemahaman tim ahli cagar budaya.
Kebetulan hadir waktu itu Pak Profesor Mundarjito.
Beliau mengatakan bagaimana supaya.
Cagar budaya ini memang betul-betul.
Atau kita gunakan kepada hal-hal yang punya relevansi lah.
Kebudayaan dan sebagainya.
Dia belikan semacam satu perbandingan bahwa.
Mainkan musik dangdut di masjid misalnya.
Tapi artinya di Monas juga.
Ya nggak pas lah.
Bahwa, nah itu satu.
Yang kedua bahwa TSP juga menyampaikan pada saat itu.
Penempatan Monas ini.
Sudah ditetapkan dulu.
Baru diminta pandangan dari tim sidang pemugaran.
Karena tim sidang pemugaran tidak dalam kapasitas.
Untuk bisa menolak.
Dia hanya menyampaikan.
Ini loh tidak boleh dilanggar.
Yang ini tidak boleh dilanggar.
Jadi seperti itu.
Sehingga saya punya pandangan begini bahwa.
Bahwa inilah memang.
Sebuah rencana atau program yang memang.
Tidak disiapkan dengan matang.
Dan ini adalah.
Pak Gubernur kita ini.
Sudah mengalami kekacauan kiblat.
Tapi artinya apakah DPRD tetap
Mensupport jalannya ajang.
Formula E ini atau bersikap?
Ya, kita sebenarnya kalau kami juga ya.
Misalnya dari fraksi PDI Perjuangan.
Mengharapkan dibutuhkan semacam.
Sikap yang lebih.
Humble dari gubernur.
Paling tidak ini.
Ya, karena membangun komunikasi.
Dibicarakan dengan baik.
Didialogkan dengan bagus.
Saya pikir itu kan cara-cara Indonesia.
Tidak main kuat-kuatan gitu loh.
Pemerintah pusat melalui sekretariat negara.
Telah memutuskan, saya pikir.
Kita juga menimbulkan tanda tanya ya.
Disampaikan penolakan kemudian 2 hari lagi.
Jadi kita juga melihat juga mungkin ada aspek aspek lain.
Ya, katakanlah bisnis di sini main.
Atau tekanan-tekanan orang-orang yang berpengaruh.
Jadi kami hanya melihat gini loh.
Terlepas katanya bahwa.
Cagar budaya itu bisa kita manfaatkan.
Untuk hal-hal yang berupa katakanlah.
Pariwisata, sport, dan sebagainya.
Tapi kan sudah terlihat.
Yang membuat publik itu sedikit.
Menimbulkan tanya kecewa dan penolakan itu adalah.
Monas mau digunakan balap mobil ini.
Sudah ada penebangan pohon.
Sudah ada revitalisasi Monas yang Sudah ada revitalisasi Monas itu.
Kami melihat itu punya kaitan ke sono gitu loh.
Jadi kejanggalan dari Kejanggalan-kejanggalan itu sudah ada.
Ada keterkaitan revitalisasi Monas dengan ajang lintasan balap ini.
Tanpa pemberitahuan kepada pemerintah pusat.
Jadi kita melihat ini memang.
Kurang mampu mengkomunikasikan atau juga.
Mengajak pihak-pihak terkait.
Ataupun melalui katakanlah kajian-kajian secara akademis ya.
Supaya ada pandangan pandangan yang relatif komprehensif.
Terhadap pelaksanaan Formula E ini.
Ya, terkait dengan pelaksanaan Formula E ini.
Sebenarnya sudah direncanakan atau disuarakan dari tahun 2009.
Begitu sejak bulan Juli. Kami mempunyai timeline dari penyelenggaraan Formula E.
Di Indonesia ini dari bulan Juli hingga akhirnya disetujui pada tanggal.
Februari oleh Komisi Pengarah Pembangunan Kawasan Monas.
Silahkan ditampilkan teman-teman timelinenya.
Ya, ini dia lini masanya 13 Juli Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ini menemui FIA di New York dan kemudian dipilihlah Jakarta salah satu tuan rumah Formula E pada kala itu.
Kemudian dilanjutkan pada tanggal berikutnya.
Yaitu pada tanggal.
lima belas juli dua ribu sembilan belas rute satu silang monas tengah jawa inggris
yaitu pada tanggal lima belas juli dua ribu sembilan belas rute satu silang monas tengah jawa inggris
Silang Monas Tenggara ini, atau bisa dikatakan begini ya.
Kawasan Monas ditentukan oleh FIA ini sebagai lintasan yang akan dilalui oleh lintasan balap Formula E 2020 di Jakarta.
Ya, boleh selanjutnya timeline berikutnya.
Adalah pada tanggal 13 Agustus.
Di mana dikatakan bahwa dana Formula E untuk satu musim di tahun 2020 ini 343 miliar rupiah.
Dan di sini Jakarta akan menjadi
Tuan rumah 5 kali.
Penyelenggaraan Formula E.
Dan pada 20 September kemudian.
Situs Formula E memastikan Jakarta, Seoul, dan London.
Sebagai tuan rumah Formula E.
Karena sebelumnya ada kesimpangsiuran informasi juga.
Dari penyelenggara Formula E.
Bahwa Jakarta sebagai tuan rumah ini benar-benar atau tidak.
Begitu yang dilakukan oleh.
Ditanyakan oleh tim cnnindonesia.com.
Ya, selanjutnya adalah.
Pada 4 Januari 2000.
Mulailah kritik terhadap penyelenggaraan Formula E ini dilakukan.
Begitu masyarakat mengkritik formula ini sebagai pemborosan.
Alokasi dana ini disinyalir atau diduga adalah dana pengalihan dari dana pengendalian banjir sebesar 500 miliar rupiah.
Dan hingga ada petisi pembatalan Formula E di change.org.
Ya, dilanjutkan kemudian 5 Februari di sini Sekretariat Negara Mensesneg melarang Formula E digelar di kawasan Monas.
Kemudian pada tanggal 7 Februari setelahnya barulah dikeluarkan pernyataan persetujuan Formula E ini diselenggarakan di kawasan Monas begitu.
Dan dengan beberapa catatan.
Kita ke Bang Trubus selanjutnya melihat lini masa ini.
Tadi juga Bang Joni sempat mengatakan begitu ada sebuah kejanggalan mungkin ya pada lini masa ini.
Pada tanggal 5 Februari menolak, kemudian 7 Februari ini menyetujui begitu.
Kalau Anda melihat berbagai kesimpangsiuran tupoksi kebijakan yang seharusnya dilakukan.
Begitu ada mengatakan salah ketik juga begitu tentang rekomendasi rekomendasi yang diberikan.
Ini sebetulnya apa yang Anda cermati dari hal ini?
Iya, kalau dari saya kebijakan publik terlepas dari persepsi yang berkembang ya.
Artinya persepsi publik macam-macam.
Tapi kami, kalau saya dari kebijakan publik itu saya lihat bahwa ini persoalan sejak awal sudah di.
Artinya bulan Juli ya sudah disampaikan sama Pak Anies bahwa Monas dipilih sebagai tempat untuk ajang Formula E.
Dan melalui apa pertemuannya.
Dengan FIA segala itu sudah ada proses itu.
Sampai kemudian diajukan ke DPRD melalui anggarannya itu kan, APBD-nya diketok.
Berarti kan proses ini memang sudah cuman kemudian kenapa menjadi polemik?
Itu kan karena pihak dari Pemprov sendiri tidak menjelaskan ke publik gitu.
Harusnya ini melalui apa?
Dilakukan melalui apa?
Diskusi diskusi FGD melalui kajian pula yang disampaikan Pak Bapak tadi itu artinya ada proses ini.
tapi ini kan tidak ada proses
Tidak, karena segala sesuatu rangkaiannya terlalu berdekatan.
Misalnya pohon ditebang, kemudian prosesnya Formula E, kemudian yang lain-lainnya mengikuti semua. Nah,
Tidak transparan gitu maksud Anda?
Iya, tidak transparan di situlah, tidak transparan, keterbukaannya tidak ada.
Jadi akhirnya menimbulkan persoalan.
Nah, kemudian dalam proses internal sendiri itu banyak masalah.
Karena di situ dinyatakan misalnya suratnya menegaskan bahwa itu sudah ada persetujuan dari TACB kan gitu.
Nya menolak apa enggak mengatakan rekomendasi.
Kemudian di situ juga dari pemugaran gitu ya.
Itu juga mengatakan sudah oke.
Yang muncul kemudian adalah pemaksaan.
Nah, ini publik itu disajikan berita-berita yang membingungkan oleh pernyataan-pernyataan ini.
Ini semua kenapa?
Memang kita lihat bahwa wacananya itu adalah biarkan aja berlangsung.
Toh Monas tetap aja berjalan.
Jadi dia tetap menyelenggarakan memilih Monas.
Dan itu jelas karena melanggar cagar budaya.
Sebagaimana dinyatakan TAP.
Tetapi kan memang pemanfaatannya ini sendiri memang bisa dimanfaatkan hal hal yang sifatnya positif.
Karena kalau lihat pertimbangan yang disampaikan Pemprov dalam ini Gubernur.
Itu kan ada tiga pertimbangan.
Satu adalah mengenai adanya lingkungan.
Jadi persoalan karena ini kan kita mendukung.
Katanya itu mendukung apa mobil listrik kan gitu ya.
Dan itu ada perpresnya lagi kan.
Jadi yang kedua itu mengenai ini.
Jadi pertimbangan.
Kita ingin mengerek ekonomi.
Perlu ketahui bahwa Jakarta ini memang tertinggi di dalam pertumbuhan ekonominya 7,6 kalau nggak salah.
Sementara untuk rata-rata Indonesia baru lima.
Di bawah 5 kan.
Karena ada daerah lain misalnya Ambon sama Maluku itu cuma Ambon, Maluku dan Papua itu hanya di bawah nol.
Nah, karena itulah mengerek itu.
Yang ketiga adalah keinginan untuk go internasional.
Jadi Monas diinternasionalkan Jakarta sebagai ikon.
Karena Monas itu kan ikon ini.
Dan biasanya formula.
Itu memang diselenggarakan di kota-kota yang di mana di dalamnya itu ada cagar budaya.
Nah, inilah ditonjolkan.
Itu kelihatannya pertimbangan itu.
Tetapi semua itu kan sebenarnya butuh komunikasi.
Nah, ini penjelasannya yang minim ini, yang tidak jelas ini.
Jadi akhirnya publik disajikan oleh pendapat-pendapat yang beragam tadi.
Mungkin Bang Joni bisa mengomentari nih.
Apakah sudah diberikan penjelasan dari Pemprov DKI Jakarta?
Mungkin tadi dikatakan bahwa ajang Formula E ini memang sering diselenggarakan di ikon-ikon kota.
Mungkin salah satunya.
Menara Eiffel di Paris gitu. Apakah memang sudah mendapatkan penjelasan terkait dengan status cagar budaya yang digunakan sebagai lintasan untuk ajang balap internasional ini?
Tapi kejadian polemik sekarang ini ya.
Terjadi pro dan kontra itu.
Itu kan adalah karena ikutan dari tidak betul-betul dipersiapkan dengan matang.
Pemprov bermain, kita katakan quote unquote, secara diam diam.
Sehingga muncul masalah-masalah.
Kalau memang sebenarnya ini.
Transparansi itu kan akan kelihatan kalau ada misalnya melibatkan kalangan akademisi melalui kajian akademis.
Pihak-pihak yang dianggap punya tupoksi terhadap persoalan pemanfaatan cagar budaya.
Ini kan bisa berjalan.
Kan kita lihat itu.
Sehingga misalnya muncul yang sekarang ini misalnya.
Tiba-tiba ketika penebangan pohon kan muncul reaksi.
Akan dibikin plaza dan sebagainya.
Kemudian juga akhirnya jadi terjadi.
Salah ketik dan sebagainya.
Saya menduga memang karena tidak persiapan yang matang itu.
Ketika kami kemarin rapat kerja dengan Dinas Kebudayaan beserta tim ahli cagar budaya.
Dan tim sidang pemugaran itu.
Jadi tim sidang pemugaran itu pun hanya diminta sesudah ditetapkan Monas itu.
Jadi tim sidang pemugaran nggak punya kapasitas untuk menolak gubernur.
Ya tinggal hanya diarahkan.
Ya, tidak boleh dilakukan ini.
Harus diperhatikan seperti itu.
Nah, makanya saya berpandangan.
Seandainya misalnya tim cagar budaya dilibatkan.
Karena Profesor Mundarjito pun pada waktu itu ya.
Beliau kan termasuk orang yang concern di bidang itu.
Ahli di bidang itu juga.
Dia mengatakan seandainya saya tidak setuju itu.
Monas dimanfaatkan untuk ajang lomba Formula E Formula E ini.
Bahkan sempat ada petisi dari change.org yang mengeluarkan petisi tentang penolakan terhadap.
Formula E ini karena dianggap kemudian ini menggunakan dana alokasi untuk penanggulangan banjir di ibu kota.
Nanti kita bahas soal hal tersebut.
Nanti kita juga akan undang Kang Ujang Komarudin, analis politik untuk bergabung melalui sambungan telepon.
Untuk mengomentari bagaimana kemudian keterkaitan antara polemik ini dengan situasi politik, citra politik Anies Baswedan.
CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda berikut ini. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News, kita masih membahas topik lintasan politik.

mungkin ini bisa dikomentari oleh kang ujang komarudin pengamat politik universitas al azhar
Ya mungkin seperti itu. Nah, tentu ini kan harus juga dikaji secara mendalam, secara matang bahwa optimisme akan terjadinya satu keuntungan yang diharapkan itu.
Ya kita mendukung itu, tetapi apresiasi ya. Tetapi kalau misalnya.
Segala sesuatu kemungkinan itu terjadi sampai apa nantinya tidak tercapai lah, ini kan ya harus juga diperhitungkan karena.

Silakan Kang Ujang dikomentari bagaimana dengan kekacauan kiblat Anies Baswedan terkait visi dan misi tadi yang saya.
Istilahnya dari Bang Joni Simanjuntak. Ya Mas, Pak Joni, selamat malam, Bang Trubus, selamat malam. Ya, Malam. Selamat malam. Malam, Mas. Iya. Saya melihat ini ada apa namanya komunikasi yang tidak baik antara pihak Pemprov dengan pusat, dengan DPRD dan masyarakat.
Kalau kebijakan baik, ya kan, lalu apa namanya pikiran gubernurnya juga baik, tentu ini tidak akan menjadi problem di masyarakat.
Oleh karena itu yang paling penting adalah proses komunikasi Pemprov itu terhadap pihak-pihak yang terlibat terselenggaranya Formula E yang pertama.
Yang kedua, ini kan sudah terlanjur ya diizinkan oleh pemerintah pusat, lalu juga di lain pihak juga ada yang mengkritik secara tajam.
Khususnya fraksi PDIP ya kan.
Nah, tentu Pak Anies juga harus berbenah.
Jangan sampai juga dalam tanda petik merasa benar sendiri juga gitu kan.
Lalu tidak transparan terhadap anggaran.
Publik ini kan hanya sederhana saja.
Kalau anggarannya itu transparan ya kan bisa dipertanggungjawabkan secara kredibel gitu kan.
Lalu penyelenggaraannya juga baik gitu kan.
Itu juga akan mendapatkan respon yang baik.
Nah, ini banyak sekali kebijakan.
Kebijakan-kebijakan yang mendapat respon yang begitu keras dan penolakan dari DPRD maupun publik.
Oleh karena itu sejatinya dalam kasus Formula E ini gitu kan, ini menjadi cerminan gitu.
Bagaimana publik merespon, bagaimana DPRD merespon, ini menjadi sebagai sebuah kritikan yang tajam untuk perbaikan Pemprov dan DKI Jakarta.
Nah, jangan sampai begini.
Jangan sampai ada tuduhan-tuduhan bahwa Formula E misalkan menjadi panggungnya Anies.
Menjadi bahan pencitraan Anies.
Sehingga ini menjadi sesuatu yang tidak baik bagi Anies sendiri.
Oleh karena itu, ketika Formula E ingin baik ya secara konsep, secara planning gitu maupun secara pelaksanaan.
Oleh karena itu harus dibicarakan oleh semua pihak.
Tapi Kang Ujang, Anda setuju tidak sih kalau misalnya ajang Formula ini sebetulnya menjadi panggung politik atau lintasan politik yang baik begitu untuk elektabilitas dari Anies Baswedan ke depannya?
Kita tahu ada sebuah contoh kasus yang menarik di Indonesia.
Bagaimana 2018 yang lalu ya, Erick Thohir gitu kan, 2017 kalau nggak salah ya, dia sebagai ketua penyelenggara Asian Games.
Dan acaranya sukses.
Nah, ketika sukses akhirnya apa? Erick Thohir namanya menjadi melambung di Indonesia ini.
Dan dia langsung diangkat menjadi ketua tim sesnya Jokowi.
Lalu setelah itu menjadi.
Ya ini sama juga analoginya dengan Anies.
Kalau Anies itu dia sukses menjalankan Formula E itu, maka dia secara popularitas akan naik.
Ya kan, jadi ini sebenarnya yang sedang dimainkan oleh Anies gitu kan untuk membangun sebuah pencitraan.
Apakah boleh gitu ya? Secara politik boleh.
Tapi kan harus melihat dulu gitu kan, penolakan penolakan ini kan harus reda.
Oke, ini salah satu.
Juga.
Salah satu kritik yang keluar.
Ada juga dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Kritik ya ini quote unquote.
Bagaimana Anda melihat adanya kritik dari Ketua Umum PDIP ini terhadap penyelenggaraan Formula E?
Ya tentu harus didengar.
Ya kan kritikan itu kan apalagi dari mantan presiden yang sebagai ketua umum partai.
Tidak bisa kritikan itu dibiarkan lalu sebagai angin lalu gitu kan.
Apalagi katakanlah PDIP sudah terang-terangan melalui fraksi di DPRD nya juga menolak gitu kan.
Ini menjadi bahan pertimbangan dan kajian.
Sehingga penyelenggaraannya berjalan dengan baik.
Jadi tidak boleh juga begitu kan secara politik hanya menguntungkan salah satu pihak saja, Bang Aldi.
Ini mungkin boleh ditanggapi oleh Bang Joni terkait dengan penolakan dari DPR dan juga fraksi PDIP.
Terkait dengan lintasan balap di kawasan Monas ini bagaimana sejauh ini, Bang?
Kalau kami sih pertama-tama ya.
Pemanfaatan Monas sebagai ajang Formula E itu.
Itu yang sedikit membuat kami agak.
Kecewa kepada Pak Gubernur.
Kekecewaan kami itu seperti apa yang dikatakan Pak Ujang tadi.
Beliau kan jabatan gubernur kan jabatan politis.
Sebagai politisi beliau mengajak pihak-pihak terkait untuk berdialog, untuk memperbincangkan ini.
Tapi kan Pak Gubernur kita lihat dia the show must go on.
Dan dia juga menganggap anjing menggonggong kafilah lalu.
Tapi sampai ada.
Adanya ketok palu bahwa tetap diselenggarakan di kawasan Monas.
Apakah sudah mendapatkan jawaban yang cukup memuaskan dari DPRD Komisi E, terutama fraksi PDI Perjuangan?
Sebagai orang politik kan kami juga harus punya insting politik.
Ketika misalnya ditolak ya oleh Setnek, kemudian 2 hari kemudian muncul lagi.
Kami kan mulai berpikir bahwa ada kekuatan apa di sini sehingga bisa ya sebuah lembaga yang begitu besar dan berwibawa sudah tersistem sedemikian rupa.
Bisa hanya berubah-ubah dalam tempo 2 hari.
Apakah di sini ada muatan bisnisnya ataukah ada ini ya, seperti yang dimuat oleh salah satu media mainstream yang di Indonesia ini menceritakan tentang itu.
Itu yang kami lihat, makanya belum memuaskan kami.
Bahkan semakin menimbulkan kekecewaan bagi fraksi PDI Perjuangan dalam hal ini.
Ada kekuatan apa antar kelembagaan ini?
Mungkin nanti Bang Trubus bisa menjawabnya usai.
Jeda berikut CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami langsung ke Bang Trubus.
Ini bagaimana Anda melihat?
Sebetulnya kan penyelenggaraan Formula E ini tidak hanya penyelenggaraan Formula E saja.
Let's say kita mundur ke belakang soal revitalisasi Monas. Ini kan sempat membuat hubungan antara istana juga balai kota sempat memanas begitu.
Kalau Anda melihat.
Adanya terjadi penundaan keputusan dan lain-lain, switch yang terlalu cepat begitu ini.
Sebetulnya dari sisi kebijakan publik bagaimana dampaknya?
Kalau dia dari kebijakan publik sebenarnya kan masalah lemahnya koordinasi.
Jadi kalau koordinasi sehingga yang terjadi adalah seperti katakan tadi bahwa teman rekan saya Pak Mas Ujang itu.
Ini sebenarnya kritik-kritik itu sebenarnya untuk membenahi.
Karena itu supaya koordinasinya lebih baik, meningkatkan koordinasi kan.
Jangan kritik itu dianggap EGP, emangnya gue pikirin.
Nah, ini jadi masalah kan, karena ini publik itu kan selalu kepo, ingin tahu apa yang terjadi, ingin tahu lah.
Kalau misalnya belakangan ini Pak Gubernur juga nggak terlalu banyak komentar mengenai menjelaskan ke kondisi kepada publik.
Ini kan pertanyaan makin ini menggurita gitu. Jadi kecurigaan-kecurigaan makin muncul.
Padahal sebenarnya sesuatu itu kan apa namanya tinggal dipertimbangkan secara baik kan, koordinasi.
Terutama koordinasinya adalah apa dengan Kementerian Olahraga.
Karena bagian olahraga dan Kementerian.
Apa namanya pariwisata, Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Jadi kan tugas menteri itu ada lagi misalnya kalau karena revitalisasi ada pohon yang ditebang ya Kementerian Lingkungan Hidup.
Kan itu harus diajak bicara.
Artinya apa? Di situlah kemudian Pak Gubernur mengajak diskusi dengan mereka-mereka ini untuk saling bertukar pikiran.
Setidak-tidaknya kan pusat juga tidak istilahnya masa bodoh itu urusan gubernur aja kan, atau itu urusan Pak Anies. Ini kan.
Jadi nggak benar, artinya apa?
Ini semua namanya Formula E ini kan baru pertama kali di Indonesia diselenggarakan.
Dan ini sebenarnya animo masyarakat juga relatif tinggi ingin tahu seperti apa.
Cuman karena waktu juga sudah dekat seperti ini, tinggal berapa bulan lagi.
Sementara ini sekarang baru-baru ini juga tanpa babibu, tanpa ada komunikasi apa.
Tiba-tiba langsung diaspal misalnya tempatnya.
Nah, ini kan juga memancing kecurigaan publik, makin ada apa itu gitu kan.
Nah, ini jadi munculnya persoalan padahal.
Itu semuanya kalau dijelaskan, publik diberikan ini, diberi pemahaman.
Saya kira tidak ada masalah gitu ya.
Artinya ya masalah itu lebih bersifat debatable aja lah gitu ya.
Tetapi pelaksanaan ini kan nanti ada pembuktian, artinya harus dibuktikan bahwa penyelenggaraan ini harus sukses.
Karena begitu tidak sukses nanti ya berdampak kepada Anies secara pribadi.
Karena belakangan muncul ada deklarasi capres 2024 segala kepada Pak Anies.
Ya kan ada survei-survei juga ini.
Penolakan untuk pembatalan ini juga berbahaya.
Karena misalnya ditolak, kita sudah membayar loh.
Pemprov DKI sudah membayar kepada FIA.
Dan kalau itu dibatalkan.
Nah, itu kan berarti akan terjadi namanya abuse of power.
Terjadi maladministrasi atau terjadi pelanggaran hukum malahan jadinya pidana kan.
Jadi menurut saya memang ini tetap diselenggarakan.
Tetapi tentu harus didengar itu suara suara itu.
Meredam lah dalam bahasanya Mas Ujang tadi harus diredam itu.
Nah, kalau tidak diredam, publik semakin kepo, publik semakin ini.
Wah, munculnya kekecewaan-kekecewaan tadi Pak.
Pak Joni katakan, kekecewaan ya.
Yang semuanya sebenarnya itu tidak perlu terjadi.
Manakala kemudian di situ ada komunikasi.
Ada edukasi, sosialisasi secara baik.
Saya kira nggak ada ini.
Nggak ada sesuatu yang perlu ditakutkan oleh Pak Gubernur dalam hal ini. Gitu.
Baik, Kang Ujang, ini DPRD DKI Jakarta sudah menyatakan kecewa begitu dengan penyelenggaraan Formula E ini. Ya.
Ya, di Monas ya.
Bukan penyelenggaraan Formula E.
Tapi penyelenggaraan Formula E di Monas.
Dan juga tadi sempat diucapkan quote unquote perilaku diam.
Dari Gubernur Anies Baswedan yang cenderung tidak banyak bicara.
Tapi mendelegasikan kepada bawahan bawahannya.
Anda melihat ini bagaimana, Kang Ujang?
Ya, tentu begini.
Kalau semua komponen yang berkepentingan terhadap Formula E itu diajak bicara dengan baik ya.
DPRD-nya diajak dengan baik.
Baik dari pihak koalisi maupun oposisi.
Juga diajak bicara baik baik.
Pemerintah pusat juga baik-baik.
Kementerian-kementerian tadi yang terkait juga yang dikatakan oleh Bang Trubus juga dikoordinasikan dengan baik.
Ini sesungguhnya akan menjadi indah gitu loh.
Jadi sesungguhnya yang paling penting itu kan sinergi antara beberapa kepentingan itu.
Nah, hari ini saya melihat sinergi itu ya, komunikasi itu menjadi barang yang mahal.
Sehingga apa yang disampaikan oleh gubernur.
Apa yang dipublish oleh Pemprov.
Ini mendapatkan banyak perlawanan dan penolakan.
Sederhana saja sebenarnya publik itu.
Publik itu hanya ingin tahu.
Ingin apa namanya pertanggung jawabannya dengan baik.
Lalu juga ingin diajak bicara.
Sebenarnya itu yang paling penting.
Secara politis, pola komunikasi politik Anies yang seperti itu tadi.
Begitu yang menimbulkan mungkin beberapa kekecewaan.
Pengaruhnya nanti seberapa besar terhadap elektabilitas?
Kalau tadi sempat disebutkan beberapa lembaga survei sudah merilis.
List calon presiden atau calon wakil presiden yang berpeluang maju begitu pada periode selanjutnya.
Ya, ada dua kemungkinan.
Kalau nggak naik ya turun.
Cuma persoalannya di Indonesia begini.
Di Indonesia ini semakin dibully, ya kan?
Semakin di apa namanya dikritik itu kadang-kadang seorang tokoh itu makin mencuat.
Kadang kadang merasa sebagai pihak yang didolimi.
Jadi bisa juga Anies itu bisa meluncur secara popularitas.
Juga bisa sedikit menenggelamkan Anies.
Tapi persoalannya tadi, kita ingin melihat, mengukurnya ya, menjadi parameternya adalah kesuksesan penyelenggaraan nanti.
Jadi semua debat, semua penolakan itu akan anti klima ketika penyelenggaraannya terjadi.
Apakah penyelenggaraan itu sukses atau tidak?
Oke, kembali lagi sukses atau tidak penyelenggaraannya begitu ya.
Ya, kalau sukses membawa harum nama baik Anies, kalau tidak ya tentu akan menenggelamkan Anies begitu.
Oke, ini Bang Joni mungkin seberapa optimistis sebetulnya DPRD DKI Jakarta.
Dengan beberapa janji yang dikeluarkan.
Begitu ini akan membawa dampak ekonomi 1,2 triliun rupiah.
Kemudian juga akan banyak media massa dari luar negeri yang meliput acara ini.
Membawa dampak pariwisata yang besar juga.
Seberapa optimistis DPRD DKI Jakarta terhadap kesuksesan penyelenggaraan acara ini bisa mendapatkan return yang sesuai?
Yang ditargetkan oleh pemerintah provinsi?
Ya, kita DPRD kan soal hitung hitungan ini kan relatif tidak paham.
Tapi kan kita bisa melihat perbandingan-perbandingan.
Ini ajang Formula E ini dimulai tahun.

Negara yang bisa melaksanakan.
Sudah ada tiga negara yang langsung menolak juga.
Seperti Rusia, ada satu lagi negara apa itu.
Bahkan Montreal, Kanada.
Akhirnya dari pelajaran-pelajaran itu juga.
Ya, kita juga melihat bahwa ini akan menghadapi sebuah masalah juga.
Dan ini kan sebenarnya menjadi perhatian kalangan kelas menengah ya.
Tapi dengan perencanaan yang seperti ini kan muncul sikap pesimisme.
Tapi kembali lagi seperti yang kita katakan tadi.
Bahwa memang Pak Gubernur ini harus sedikit perlulah.
Tawadu ya, rendah hati.
Ya, sebagai pemimpin politik beliau itu harus bisa mengajak orang orang pihak terkait.
Untuk setiap kebijakannya.
Karena kalau memang ada program-program dadakan.
Tapi tidak melibatkan para ahli-ahli, ya, stakeholder yang paham tentang suatu masalah.
Maka akhirnya nanti Pak Anies ini tak putus dirundung masalah.
Novel di tahun di Balai Pustaka kan ada.
Tak putus dirundung malang.
Kalau ini tak putus dirundung masalah.
Dari mulai Aibon sampai kepada persoalan banjir.
Sampai lintasan sepeda.
Sampai lagi ke persoalan penebangan pohon dan sebagainya dan sebagainya.
Itu yang muncul.
Ini Kang Ujang mungkin bisa mengomentari.
Bagaimana ini berbagai masalah yang sudah timbul belakangan?
Yang secara beruntun ini menyerang langsung Pemprov DKI Jakarta.
Dalam hal ini mungkin Gubernur DKI Jakarta ya dari.
Tadi soal banjir, soal revitalisasi Monas, kemudian soal Formula E.
Dan juga soal lem Aibon sebelum-sebelumnya juga.
Ini Anda melihatnya bagaimana, Kang Ujang?
Ya tentu harus diperbaiki.
Birokrasinya harus diperbaiki.
Kepemimpinan Aniesnya juga harus diperbaiki.
Komunikasi politik juga harus diperbaiki.
Ini yang menjadi catatan.
Saya lihat begini.
Komunikasi politik yang dilakukan Anies itu ya ngeri-ngeri sedap gitu loh.
Ngeri-ngeri sedap dalam arti.
Yang ngeri-ngeri sedap.
Ya ada ya kadang-kadang diam ya kan.
Tapi ini menjadi catatan bagi perbaikan.
Ketika publik merespon negatif, itu artinya ada yang salah.
Ketika ada penolakan, artinya ada yang harus dikoreksi.
Nah, ini menjadi catatan yang harus diperbaiki.
Tidak mungkin misalkan birokrasi munculnya.
Misalkan persoalan lem Aibon itu anggarannya gitu kan.
Lalu anggaran komputer dan lain sebagainya itu menjadi persoalan apa namanya yang muncul begitu saja.
Tentu ini ada hal hal yang tidak baik di situ.
Oleh karena itu.
Sebagai gubernur dia harus tahu.
Bagaimana birokrasi yang dipimpinnya?
Komunikasi publik juga harus jalan dengan baik.
Bukan berarti kita merendahkan beliau seorang akademisi.
Tapi ini kan soal kepemimpinan politik.
Kepemimpinan politik adalah kepemimpinan publik.
Jadi publik juga harus tahu.
Harus mengerti apa yang dilakukan oleh Anies itu.
Sehingga menjadi transparan.
Sehingga publik menilai dengan enak.
Apa urgensinya Formula E itu?
Nah, kalau masyarakat tahu.
Kalau masyarakat diajak bicara.
DPRD juga diajak bicara.
Saya rasa penolakan penolakan itu akan bisa ditanggulangi gitu.
Yang paling penting itu menurut saya.
Trubus mungkin bisa mengomentari.
Sebetulnya bagaimana kita bisa mengukur kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah provinsi?
Atau juga kinerja sebuah panitia penyelenggaraan ajang internasional seperti ini.
Iya, kalau ukurannya tentu output.
Jadi sepanjang outputnya nanti optimal ya publik akan mengatakan itu.
Kalau sisi proses relatif sulit ya karena.
Karena proses itu sendiri kan ada waktu yang saling mempengaruhi.
Ini kan ajang Formula E ini kan tidak semata mata Pak Anies dalam pengertian gubernur.
Tapi di belakang ini kan banyak sekali kepentingan-kepentingan.
Ada mungkin kepentingan dari para pengusaha.
Penguntungan dari pendukung partai pendukung.
Atau partai apa pun.
Atau dari tokoh tokoh tertentu.
Dalam hal ini Pak Anies semata mata seperti kuda Troya jadinya kan.
Jadi hanya sebagai ajang untuk kepentingan kepentingan politiknya.
Tetapi juga ada kepentingan bisnis di situ.
Nah, ini semuanya tentu harus kita lihat bahwa ada di output nanti.
Ketika outputnya seperti katakan Mas Ujang tadi.
Kalau hasilnya itu baik, masyarakat akan menerima dengan baik.
Tetapi kalau nanti hasilnya buruk lah ini.
Nah, tetapi kalau proses itu mau diukur kinerja.
Sudah dari sekarang sudah ketahuan bahwa itu apa.
Komunikasinya aja rendah banget.
Koordinasinya sangat lemah.
Ya bagaimana tiba-tiba mengatakan ini sudah ada rekomendasi dari TACB.
Nah, kemudian tiba-tiba dari pihak ini sudah menyetujui.
Nah ini semua kan menjadi misterius.
Karena publik akhirnya penuh dengan kecurigaan ini.
Tetapi itu semuanya akan selesai ujungnya ketika hasilnya, outputnya adalah.
Dalam arti malah ya istilahnya.
Ya sangat inilah.
Sangat istimewa gitu ya.
Itu amazing itulah aja.
Bang Joni mungkin terakhir ini.
Apa kemudian saat ini kan DPRD sudah memberikan sikap menolak untuk dilakukan di kawasan Monas.
Tapi sudah diketuk palu.
Dilakukan. Apa nanti ke depannya langkah yang dilakukan oleh DPRD DKI Jakarta?
Apakah akan kembali memanggil pihak-pihak yang kemudian menyuarakan penolakan terhadap kawasan lintasan Monas?
Dijadikan lintasan begitu.
Ya, sebagai DPRD.
Kami ini kan sebenarnya adalah mitra juga dari eksekutif.
Mhm.
Bagi kami mengingatkan ini jangan dianggap bahwa seolah olah kami itu tidak move on dan sebagainya.
Kami itu mengingatkan karena memang karena eksekutif penyelenggara pemerintahan di daerah itu adalah eksekutif gubernur dalam hal ini beserta DPRD.
Sebenarnya itu yang kami ingatkan.
Sehingga kami juga sebagai orang politik juga perlu juga untuk lagi mempertanyakan lebih jelas.
Supaya publik paham.
Ya bisa saja nanti kita buat berupa pansus.
Bisa saja nanti kita bikin untuk mau bertanya.
Karena memang kita melihat, ya saya memandang bahwa di sini ada ketidaktransparanan.
Kemudian juga ada aturan-aturan yang dilanggar.
Ada.
Ada aturan-aturan dilanggar.
Supaya sebenarnya menjelaskan kepada publik tadi seperti apa yang kata Pak Trubus.
Sebenarnya kan membantu gubernur di sini.
Dan yang kedua juga sebagai pejabat publik ya kurangilah sedikit arogansi.
Arogansi itu bukan hanya dengan kata-kata ya.
Dengan sikap diam itu kan seolah olah menyepelekan orang.
Padahal beliau itu adalah sebagai pejabat publik.
Publik perlu tahu.
Sekelas Sekda, dinas, kepala dinas, udah nggak level menurut masyarakat.
Harus gubernur yang menjelaskan ini.
Pak Anies yang harus tampil di depan menjelaskan ini kepada publik.
Kenapa Monas itu menjadi pilihan?
Kenapa muncul misalnya kemarin itu sedikit gangguan gangguan dan sikap sinis ya.
Dalam penebangan pohon.
Tapi kalau sekda sekarang nggak levelnya bagi masyarakat.
Nggak level apalagi kepala dinas.
Harus gubernur yang tampil di depan ini.
Jadi jangan tinggal gelanggang colong pelayu kata orang Jawa.
Dia harus tampil di depan gitu loh.
Kan pemimpin begitu.
Baik, Bang Joni, Bang Trubus, Kang Ujang.
Kita nanti akan sama-sama lihat bagaimana kemudian kelanjutan dari penyelenggaraan Formula E di kawasan Monas Jakarta.
Apakah benar bisa membawakan return yang sesuai ditargetkan oleh Pemprov DKI Jakarta?
Terima kasih sekali lagi.
Bang Joni, Bang Trubus, Kang Ujang sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi proses pengeringan alat kesehatan di Departemen Radiologi RSCM Jakarta yang sempat terendam banjir.
Telah selesai dilakukan.
Sebelum digunakan alat tersebut diuji dulu oleh teknisi RSCM bersama BPFK dan Bapeten.
Cnn Indonesia kembali usai jeda berikut ini.